Eh, kalau nyari kerudung yang murah di mana ya?
Ih, Kang Tisna mau pakai kerudung.
Bukan buat saya, buat temen saya.
Bercandaan kamu mah bikin sarung pemberian Neng Rika jadi lecek ah.
Kalau kata gue, Tis, lu harusnya malu.
Ya iyalah, masa cowok dikasih hadiah sama cewek, harusnya kan kebalik.
Kata bapak saya juga begitu, Pur.
Tumben gue sama mama bapak lu.
Tapi beliin apaan?
Soalnya saya nggak tahu Neng Rika sukanya apa.
Ya lu tanya aja sama dia, Lebaran tahun ini dia pengen beli apa?
Pas lu kasih, set, dia pasti kaget.
Terus dia klepek-klepek sama lu.
Masa kelepek-kelepek, Pur?
Nanti Neng Rikanya begini tuh, Pur.
Kasian, Pur, kalau Neng Rikanya kelepek-kelepek, Pur.
Pur, Pur, jangan Pur.
Nih.
ini mbak ibu ngajakin dia nangis
masa kelepek kelepek mbak ibu
Nyunyutan.
Kalau masih sakit sama nyut nyutan, abang nggak usah ngojek aja.
Biar cepat sembuh dipakein alkohol, Bang.
Mendingan gue ngojek daripada kaki sakit pala gue sakit.
Emang beneran udah sembuh?
Aduh, ngapain diinjak sih Tati?
Ngetes udah sembuh apa belum.
Rika kan kerja di tokonya.
5 hari kerja.
Yang satu harinya libur.
Bisa bicara sebentar?
Kalau di dalam gak bisa, Kakak.
Masih acak acakan ya di dalamnya.
Ini kan bulan puasa.
Tapi kan cuma sebentar.
aku mau pergi

Amat jalannya Bang Ojak.
Gak apa-apa, Pak. Naik.
Kakak Tisna katanya mau bicara.
Dari tadi kok cuma mesam-mesem aja sih kakak.
Neng Rika mau belanja apa buat Lebaran besok?
Puasa aja baru 2 minggu, Kakak.
Kok udah nanyain Lebaran?
Berarti kalau Rika nggak jawab juga nggak apa-apa dong.
Pelan amat lu.
Iya, Bang Ojak, ini motor jalannya lama amat.
Kayak ojak nggak bisa masukin gigi, jempolnya sakit.
Ngapa lagi lu?
Cantengan lagi lo.
Udah gede, Jak, lu.
Masih aja main petasan.
Rika sih mau beli kerudung baru, kakak.
Kalau bisa sih beli baju baru sama sendal baru juga.
Kalau Kakak Tisna mau beli apa?
Saya mah nggak beli apa apa.
Lebaran itu yang penting hatinya yang baru.
Baju baru juga penting kok.

Jadi Kakak Tisna mau beli baju baru.
Kan udah dibeliin sama Neng.
Kak. Maaf.
Rika mau matiin air dulu.
Saya juga mau pamit.
Kakak Tisna.
Kakak nggak apa-apa. Enggak.
Bang.
Di dompet kali duitnya.
Tadi saya udah siapin di saku kok.
Yang gedean juga gak apa-apa sih.
Punya kembaliannya kok.
Sabar, Bang Ojak.
Waktu naik motor Bang Ojak yang lelet kayak keong.
Eh, Kang Tisna.
Nyari kerudung yang murah.
Kang Tisna mau pakai kerudung.
Bukan buat saya.
Buat temen saya.
Kalau mau cari kerudung yang murah.
Di Tanah Abang aja.
cuma sepuluh ribuan
Aku anter.